Satu lagi yang mungkin akan dikritisi oleh Jokowi.
Neraca perdagangan mencatatkan defisit selama 3 bulan berturut-turut.
Badan Pusat Statistik menyatakan ini merupakan peringatan bagi ekonomi Indonesia.
Badan Pusat Statistik atau BPS mencatat neraca perdagangan kembali defisit sebesar 120 juta dolar Amerika pada Februari 2018.
Meski demikian, angka ini membaik dibandingkan defisit bulan sebelumnya, yakni 690 juta dolar Amerika.
Kepala BPS Suhariyanto mengatakan kondisi ini terjadi akibat pertumbuhan nilai ekspor dan impor secara bulanan melemah.
Namun secara angka absolut, angka ekspor lebih kecil dibandingkan impor.
Indonesia mengalami defisit dengan Tiongkok, Brasil, Australia, Korea Selatan, hingga Jerman.
Dua kali defisit nih Januari Februari. Kita tinggal mempunyai satu posisi bulan Maret. Bulan Maret.
Supaya pertumbuhan ekonomi kita triwulan 1 tidak ketarik ke bawah gitu.
Bagaimana supaya kita nggak mengalami defisit obatnya apa ya?
Tentunya upaya untuk meluaskan pasar-pasar ekspor non tradisional harus terus-menerus dilakukan.
Yang kedua menurut saya yang harus segera dibenahi bahwa ekspor.
Kita itu masih terpaku kepada sumber daya alam dan komoditas.
Kita harus melakukan hilirisasi, meningkatkan nilai tambah.
Karena kalau itu tidak dilakukan, kita akan tertinggal dengan negara-negara tetangga seperti Vietnam dan Thailand.
BPS mencatat ekspor Indonesia pada Februari 2018 berkisar 14,1 miliar dolar Amerika.
Angka ini meningkat 11,76% secara tahunan.
Namun melemah 3,14% dibandingkan Januari 2018.
Sebesar 14,6 miliar dolar Amerika.
Penurunan nilai ekspor juga akibat sumbangan ekspor pertanian turun 8,81% secara bulanan.
Dan pertambangan turun sebesar 3,74%.
Untuk ekspor pertanian, nilai komoditas kopi, sarang burung, dan tanaman aromatik menurun.
Sementara harga batubara dan volume ekspor batubara yang menurun ikut melemahkan pertumbuhan ekspor non-migas.
Di sisi lain, impor barang konsumsi meningkat 1,36% dari bulan sebelumnya.
Kita lihat datanya berikut ini.
Ini adalah kinerja ekspor dan impor per bulanan.
Ini Februari 2017, jika dibandingkan dengan Februari 2017, ekspor kita naik 11,76%.
Dan juga impor ini jika dibandingkan dengan Februari 2017, artinya month on month ini ada di 25,18%.
Baik, selanjutnya ini
Dengan ekspor non migas dan juga impor non migas pada Februari 2017 dan Februari 2018.
Dan kita lihat di sini Februari 2017 ada di 12.613,5, lalu turun di 11.300.
Sementara di Februari 2018 cenderung cukup stabil di 14.096,8 untuk ekspor dan impor ada di 14.212,8.
Selanjutnya ini neraca nilai perdagangan Indonesia Februari 2017 hingga Februari 2018.
Kita lihat di sini trennya cenderung fluktuatif.
Di sini kalau kita lihat di Februari 2017 ada di 1.200.
Sementara Februari 2018 neraca nilai perdagangan Indonesia berada di

BPS memprediksi bulan Ramadan pada Mei dan Juni mendatang bisa mendorong neraca perdagangan pada kuartal 2 2018 defisit.
Namun tren kenaikan impor barang konsumsi pada bulan puasa dinilai wajar seiring peningkatan konsumsi pangan.
BPS memperkirakan impor barang konsumsi akan naik sejak bulan April.
Impor dari Vietnam, dari Thailand, ya, sebesar setengah juta yang datangnya bertahap. Bertahap.
Dan kita harapkan sampai untuk persediaan stok beras di gudang.
Dan biasanya kalau menjelang puasa memang atau Lebaran ada beberapa barang konsumsi memang meningkat.
Terutama yang tidak diproduksi sendiri.
Jadi kemungkinan barang konsumsi itu meningkat impornya di bulan puasa atau Lebaran.
Saya pikir sesuatu yang biasa terjadi gitu, bukan sesuatu yang unusual.
Tapi kembali kita tentunya berharap barang modal dan bahan bakunya meningkat.
Sehingga bisa menggerakkan perekonomian.